Pemerintah akan memastikan seluruh produk hasil produksi usaha mikro kecil dan menengah akan diwajibkan bersertifikasi halal.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Badan Penyelenggara Jaminan Produk Halal Kementerian Agama akan memastikan seluruh produk makan dan minuman wajib bersertifikasi halal yang akan dimulai 17 Oktober 2000.
Sertifikasi halal sebagai amanah dari Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2014 tentang Jaminan Produk Halal.
Sosialisasi produk halal saat ini telah menggandeng sejumlah pengusaha, termasuk sektor usaha kecil dan menengah.